Pada Januari sampai dengan September 2000.
Perlambatan pertumbuhan ekonomi global dan domestik terus berlanjut akibat resiko pandemi global.
Secara umum, pandemi COVID-19 memberikan tekanan yang signifikan.
Terhadap ketahanan dan kinerja intermediasi sistem keuangan Indonesia.
Berbagai respons kebijakan sebagai bauran kebijakan nasional.
Serta bauran kebijakan Bank Indonesia.
Mampu menjaga stabilitas sistem keuangan selama semester 1.
Pandemi COVID-19 mendorong investor melakukan rebalancing portofolio.
Dengan menjual aset berisiko dan beralih ke jenis aset yang lebih aman.
Pembatasan aktivitas ekonomi menimbulkan penurunan permintaan global.
Dan terhambatnya suplai bahan baku yang pada akhirnya.
Menekan profitabilitas dan kemampuan bayar korporasi.
Tertahannya kinerja korporasi termasuk UMKM.
Berdampak pada penyerapan lapangan pekerjaan dan penghasilan sektor rumah tangga.
Terutama kelompok menengah ke bawah.
Berbagai upaya dilakukan rumah tangga dalam menghadapi ketidakpastian.
Antara lain penurunan konsumsi atas ekspektasi turunnya penghasilan.
Meningkatkan porsi simpanan untuk dijadikan bantalan dalam berjaga-jaga.
Selanjutnya, penurunan kinerja korporasi dan rumah tangga tersebut.
Meningkatkan resiko kredit perbankan di semester 1 2020 di level yang masih terkendali.
Pandemi COVID.
COVID-19 merupakan kejadian extraordinary.
Untuk menjaga stabilitas ekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Pemerintah telah mengeluarkan kebijakan extraordinary.
Yaitu Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Tentang Penetapan Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2020.
Tentang kebijakan keuangan negara dan stabilitas sistem keuangan.
Untuk penanganan pandemi COVID-19.
Otoritas keuangan bersinergi melakukan bauran kebijakan nasional.
Untuk menopang sektor riil dan sektor keuangan.
Di tengah dampak pandemi COVID-19.
Bank Indonesia mengeluarkan bauran kebijakan.
Sebagai upaya untuk memitigasi risiko di sektor keuangan.
Serta mendorong pertumbuhan sejalan dengan bauran kebijakan nasional.
Bersama-sama dengan kebijakan moneter.
Dalam kerangka bauran kebijakan Bank Indonesia.
Bertujuan untuk menjaga ketahanan dan mendorong intermediasi.
Kebijakan makroprudensial Bank Indonesia yang akomodatif.
Ditujukan untuk memperkuat ketahanan dan mendukung intermediasi.
Sinergi dan koordinasi yang semakin kuat.

Perekonomian global diperkirakan membaik pada semester 2.
Seiring berkurangnya penyebaran pandemi COVID-19.
Dan respons kebijakan otoritas berbagai negara.
Meskipun demikian, ketidakpastian pasar keuangan global.
Beberapa faktor yang mempengaruhi masih tingginya.
Ketidakpastian tersebut antara lain kekhawatiran terjadinya
Gelombang kedua pandemi COVID-19.
Prospek pemulihan perekonomian global.
Dan berlanjutnya tensi geopolitik Amerika Serikat dan Tiongkok.
Perekonomian domestik diperkirakan membaik.
Stabilitas sistem keuangan Indonesia diperkirakan semakin terjaga.
Seiring meredanya tekanan global dan domestik.
Aktivitas korporasi diperkirakan meningkat meski masih terbatas.
Seiring dimulainya kembali aktivitas dunia usaha.
Ekspektasi perbaikan perekonomian yang diikuti dengan berkurangnya tekanan sektor riil.
Berdampak positif pada kinerja institusi keuangan, termasuk perbankan.
Hal ini didukung keberhasilan program pemulihan ekonomi nasional.
Antara lain restrukturisasi kredit.
Pertumbuhan intermediasi perbankan diperkirakan mulai membaik.
Seiring dengan perbaikan pertumbuhan ekonomi domestik.
Bank Indonesia tetap mempertahankan kebijakan makroprudensial akomodatif.
Guna mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Kebijakan makroprudensial akomodatif pada 2000.
Bertujuan menjaga ketahanan sistem keuangan.
Dan mengakselerasi pemulihan ekonomi.
Dengan memperkuat pembiayaan.
Indonesia akan terus mengakselerasi pembiayaan.
Melalui dukungan keuangan inklusif.
Hal ini dilakukan melalui penguatan ketahanan UMKM.
Dilengkapi dengan pendalaman pasar keuangan.
Serta akselerasi digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Koordinasi kebijakan semakin diperkuat.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta dalam rangka meningkatkan efektivitas keberhasilan.
Program Pemulihan Ekonomi Nasional.